Media keuangan ternama dunia The Banker menobatkan Bank Rakyat Indonesia atau BRI sebagai bank nomor wahid di Indonesia.
Direktur Utama BRI Sunarso menyebut prestasi global ini membuktikan.
BRI berhasil dan mampu secara konsisten menjaga fundamental kinerja tetap dapat tumbuh secara sehat, kuat, dan berkelanjutan.
Media keuangan dan ekonomi ternama dunia The Banker melakukan pemeringkatan Top 1000 World Banks 2020.
Yang mengacu pada pencapaian kinerja keuangan pada 2020.
Dalam publikasinya pada 5 Juli 2023, The Banker kembali menobatkan Bank Rakyat Indonesia atau BRI sebagai bank terbaik di Indonesia.
Secara global, The Banker yang telah menjadi sumber informasi perbankan yang kredibel sejak tahun 1926 itu.
Menempatkan BRI pada peringkat ke-109 dunia.
Pada Top 1000 World Banks 2023. Peringkat ini menjadi peringkat bank tertinggi di Indonesia.
Selain BRI sebagai bank nomor wahid di Indonesia, ada Bank Mandiri yang bertengger di posisi kedua.
Kemudian dilanjutkan dengan Bank Sentral Asia.
Keempat ada Bank Negara Indonesia. Lalu di posisi kelima ada Bank of Tokyo Mitsubishi Indonesia.
Selanjutnya di posisi ke-6 ada Bank Permata, sementara Panin Bank berada di peringkat ke-7.
Dan CIMB Niaga bertengger di urutan ke-8.
Bank Danamon Indonesia ada di posisi ke-9, kemudian di peringkat 10 ada Bank BTPN.
Adapun aspek penilaian di antaranya terdiri dari sisi balance sheet, income statement, dan capital adequacy.
Terkait pencapaian tersebut, Direktur Utama BRI Sunarso mengatakan BRI berhasil menjaga kinerja positif.
Dan terus bertumbuh di tengah kondisi ekonomi yang menantang.
Sunarso menyebut BRI berhasil dan mampu secara konsisten menjaga fundamental kinerja.
Tetap dapat tumbuh secara sehat, kuat, dan berkelanjutan.
Sunarso juga mendedikasikan pencapaian ini kepada seluruh pelaku UMKM di Indonesia.
Yang menjadi core business BRI dan menjadi tulang punggung perekonomian nasional.
The Banker menyebut dari analisa yang dilakukan menunjukkan bahwa 2022 adalah tahun yang menantang bagi industri perbankan global.
Bank-bank sentral di seluruh dunia telah memperketat kebijakan moneter setelah satu dekade suku bunga rendah.
Hingga negatif dan sebagai tanggapan terhadap beberapa guncangan.